Komisi Pemberantasan Korupsi menggelar konferensi pers yang dipimpin oleh Wakil Ketua KPK Laode M. Syarif.
Langsung saja kita bergabung ke konferensi pers yang digelar KPK.
Kasus-kasus KTP, kasus-kasus korupsi yang berhubungan dengan KTP elektronik.
Mengapa hal itu dilakukan?
Karena indikasi kerugian negaranya sangat besar dan masih banyak sekali masyarakat Indonesia.
Yang belum mendapatkan KTP elektronik sampai sekarang karena salah satunya disebabkan oleh kasus ini.
Oleh karena itu, KPK berharap kepada semua pihak, khususnya kepada pemerintah dan parlemen dan masyarakat pada umumnya.
Untuk memberi dukungan dan mengawal upaya penanganan dan penuntasan kasus KTP elektronik.
Terima kasih Pak Laude.
Tadi sudah dijelaskan indikasi perbuatan tersangka ASS dan penetapan tersangka baru ini tentu tidak bisa dilepaskan dari pihak-pihak lain.
Yang juga sudah diproses sebelumnya baik di persidangan ataupun di tingkat penyidikan yang sedang berjalan saat ini.
Karena ASS diduga bersama-sama dengan SN, Andi Agustinus Irman.
Sugianto dan kawan-kawan.
Kita buka sesi tanya jawab, ada dua sesi tanya jawab di sini.
Sesi pertama silahkan.
Dua orang, silakan. Ya, ini yang mau saya tanyakan adalah ya, ini cukup lama mungkin.
Yang dilakukan serius penggeledahan ini adalah kantor.
Saya ingat itu mungkin tahun 2015 atau 2014 setelah pas kita masih dalam proses penyelidikan kasus ini.
PT Quadra termasuk paling besar digeledah oleh KPK.
Terus kemudian apa sih kesulitannya hingga baru saat ini menetapkan Anang Widiana ini sebagai tersangka dalam kasus ini?
Selain itu kan ada peran yang.
Justru jauh lebih vital dari seorang Anang, seperti misalkan Willy Najoan Nusantara sebagai direktur keuangan PT Quadra yang lebih mobile secara teknis dalam urusan proyek EKTP ini.
Apakah memang ada tipikal penetapan tersangka ektp ini dengan model silang gitu?
Kan kalau tahu kemarin kan baru dari pihak DPR, sebelumnya swasta, sebelumnya DPR.
Terakhir kan setelah pasca SN ini kan baru swasta lagi.
Apakah memang penyidik menggunakan pola seperti itu?
Terus kemudian berapa clearnya yang diperoleh secara perusahaan ataupun secara pribadi ataupun memang ada.
Tindakan pencucian uang yang dilakukan PT Quadra ini dalam kasus EKTP ini.
Kalau mau lihat pengembangannya kan secara teknik dari fakta-fakta persidangan kemarin kan.
Justru pihak swasta yang sudah terlihat jelas aliran apa adanya pencucian uang misalkan ada atau keterlibatan orang dekat seperti keluarganya Andi Agustinus itu kan Didi Priyono, bagaimana perannya.
Terus si Vidi itu.
Saya rasa apakah itu tidak penting untuk dimajukan sebagai tersangka misalkan, ketimbang kalau memang sudah mengunci kasus ini di Dedi, di Anang.
Ya, saya rasa lebih penting yang kemarin terungkap lebih anyar lah dibanding menetapkan Deddy.
Karena kita tahu ini penggeledahan PT Quadra ini kan udah, saya rasa udah 3 kali deh dari tahun 2000.
Itu aja, makasih.
Saya Nugrah dari Indopos.
Pak, beberapa hari terakhir, baru yang terbaru saya dapat gambar foto Setnov lagi terbaring di rumah sakit.
Nah, yang saya tanyakan hasil terbaru pemeriksaan IDI terkait penyakit yang diderita Pak Setnov itu seperti apa?
Nah, kemudian kapan target KPK untuk segera untuk menangkap Setnov?
Berdasarkan fakta persidangan antara dia menguntungkan diri sendiri, orang lain dan korporasi. Artinya ada uang yang
Kepada korporasi. Nah, apakah KPK juga akan menjerat korporasi PT?
Bahwa apakah ini modelnya memang didesain secara khusus harus zigzag dulu antara.
Legislatif, eksekutif, perusahaan, sebenarnya tidak seperti.
Itu juga karena hanya tergantung dari pertama.
Kelengkapan alat bukti. Yang kedua tentunya.
Strategi dari penyidikan, mana yang lebih menguntungkan didahulukan.
Sedangkan mengenai berapa jumlah uang.
Yang dinikmati oleh yang bersangkutan. Ini sedang masih dalam proses penyidikan lebih lanjut.
Tetapi bukti-bukti bahwa yang bersangkutan membeli sudah terpampang dengan jelas.
Baik itu di dalam putusan.
Maupun di dalam proses persidangan dan tentunya bukti-bukti surat, dokumen, keterangan yang telah dimiliki oleh penyidik-penyidik KPK.
Untuk menambahkan dari Indra.
Juga adalah merupakan anggota.
Saya belum bisa mengatakan sekarang.
Tidak tertutup kemungkinan.
Ikut bertanggung jawab.
Bukan hanya orang.
Tapi itu nanti dalam.
Yang berhubungan dengan.
Memang yang bersangkutan adalah.
Karena itu.
Dokter KPK dengan dokter yang
Dan mungkin nanti.
Ada satu panel dokter lagi lain yang.
Kalau ada pertanyaan.
Kita cukupkan sampai di sini.
Tidak ada pertanyaan ya.
Jadi hari ini.
Kita baru sampaikan.
Penyelidikan ke penyidikan.
Pengembangan perkara ke penyidikan.
Untuk yang lainnya.
Nanti kita akan informasikan lebih lanjut.
Ada satu hal yang.
Demikian tadi keterangan pers.
Yang disampaikan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Langsung disampaikan oleh Wakil.
Ketua KPK Laude M. Syarif.
Adanya penetapan tersangka baru.
Dalam kasus megakorupsi.
iktp, tersangka baru berinisial
ASS diduga terkait.
Dengan Setia Novanto dan Andi Agustinus.
Dalam mega korupsi.
Sudiharjo yang merupakan
Direktur Utama PT Quadra Solution.
Korupsi dalam mega korupsi.
Dan juga Perum PNRI.

Terkait proyek iktp.
Senilai 5,95 triliun rupiah.
Dan PT Quadra Solution ini.
Merupakan anggota konsorsium PNRI.
Dalam proyek pengadaan iktp.